Pandemi COVID-19 mematik krisis di seluruh penjuru dunia.
Mulai masalah kesehatan, sosial, bahkan merembet ke ekonomi dan juga investasi.
Bicara mengenai investasi, suatu yang menarik.
Terutama terkait dengan target Bapak Jokowi kepada Kementerian Investasi BKPM tahun ini di 2025.
Sebesar 1.200 triliun, jumlah yang besar.
Nah, apakah Kementerian Investasi dan BKPM bisa mencapai target tersebut?
Dan kita juga akan berbicara mengenai bagaimana progres daripada IKN.
Dan tamu saya kali ini adalah menteri yang memang akan banyak berbicara mengenai hal itu.
Ada Bapak Bahlil Lahadalia, Menteri Investasi.
Kepala Badan Koordinasi.
Penanaman modal, Pak Dalil.
Terima kasih sudah mengundang kami, Pak, di sini.
Pak, ini mengenai target, tapi sedikit sebelumnya ya Pak.
Kalau kita bicara mengenai kuartal ketiga di 2022.
Investasi di Indonesia tumbuh sebesar 42,1% ya Pak ya.
Dan kalau terlihat secara kontribusinya paling banyak dari PMA.
Bahkan mencapai 168,9 triliun.
Dan kalau investasi dalam negerinya sendiri.
Mencapai 45,1%.
Atau totalnya mencapai 138,9 triliun.
Bapak melihat berarti Indonesia masih sangat prospektif untuk investasi dari luar negeri.
Terutama Pak, karena nilainya itu cukup besar mencapai 54,9%.
Jadi pertama saya ingin menyampaikan begini, Mas Yuda.
Bahwa pandemi COVID.
dan isu dunia itu cuma dua
pengendalian pandemi dan pemulihan ekonomi pasca pandemi

Dan isu dunia itu cuma dua, pengendalian pandemi dan pemulihan ekonomi pasca pandemi.
Tetapi kan kemudian kita masuk pada persoalan baru.
Yang namanya perang Ukraina dan Rusia.
Yang melahirkan pada krisis pangan dan krisis energi.
Inilah yang membuat ketidakpastian.
Jadi ekonomi global itu menjadi tidak pasti.
Bahkan cenderung untuk turun pertumbuhannya.
Bahkan cenderung untuk resesi.
Dalam pandangan beberapa pakar dan lembaga dunia.
Itu mengatakan bahwa kecenderungan ekonomi global itu gelap.
Nah.
Di Indonesia bagaimana?
Oleh karena pertumbuhan ekonomi global yang tidak baik.
Itu juga dikaitkan dengan perputaran uang dunia.
Tetapi kalau ditanya bagaimana tentang investasi.
Di Indonesia di tahun 2020.
Bahwa Presiden Jokowi menargetkan 1.200 triliun.
Dan kita di kuartal ketiga dari Januari sampai dengan September.
Atau setara dengan 896 triliun lebih.
Di mana kuartal ketiga.
Itu sekitar 307 sampai 310 triliun.
Komposisinya itu adalah.
FDI ini harus kita patut bersyukur.
Bahwa sekalipun kondisi global tidak terlalu dalam kondisi yang baik-baik saja,
Global itu percaya kepada Indonesia.
Dan ingat loh, FDI kita di Asia Tenggara.
Terbaik pertama itu adalah Singapura.
Yang kedua itulah Indonesia.
Ini data yang dikeluarkan oleh Antet.
Dan untuk sektor real, Indonesia lebih pertama.
Singapura itulah sektor-sektor keuangan.
Apa yang saya mau sampaikan?
Trust global negara-negara tujuan investasi.
Itu semakin hari semakin baik Indonesia.
Seiring dengan dua hal.
Terjadinya program Undang-Undang Cipta Kerja.
Perbaikan penataan administrasi dan percepatan regulasi.
Yang kedua adalah kepemimpinan Pak Jokowi yang dipercaya.
Jadi leadership Pak Presiden itu melahirkan kepercayaan global.
Termasuk pada dunia usaha.
Kalau ditanya mencapai target nggak?
Insya Allah capai.
Wah, menarik sekali.
Di atas 1.200, Pak?
Saya berani mengatakan.
Insya Allah karena Mas Yuda datang.
Saya informasi pertama saya sampaikan bahwa.
Insya Allah kita akan mencapai 1.200 triliun.
Dan komposisinya antara Jawa dan luar Jawa.
Karena investasi itu kan harus berkualitas.
Jangan hanya pertumbuhannya tidak berkualitas, Mas.
Salah satu ciri investasi berkualitas itu antara komposisi Jawa dan luar Jawa.
Di luar Jawa lebih banyak daripada di Jawa.
Dan penciptaan lapangan pekerjaan cukup banyak, signifikan.
Di atas 1 juta.
Tapi berapanya nanti saya akan umumkan di hari dan jam yang tepat.
Pak, ini yang menarik tadi Bapak berarti investasi asing.
Tadi satu trust kepada pemerintah kita.
Kemudian kedua juga kondisi Indonesia juga cukup stabil.
Meskipun di luar digempur dengan isu geopolitik.
Kemudian juga COVID-19.
Lalu apa lagi Pak yang menarik?
Apakah pemerintah juga memadukan instrumen kebijakan fiskal?
Dan juga strukturisasi yang reformasi yang perlu diberikan.
Untuk memberikan ruang buat para investor untuk investasi Indonesia, Pak?
Investor itu kan membutuhkan minimal empat hal.
Dia pertama membutuhkan kecepatan, efisiensi, transparansi.
Dan kepastian dalam berusaha.
Selama pemerintah mampu melakukan ini.
Itu saya pikir mereka akan datang.
Stabilitas mau negara kita ini, saya kasih contoh ya Mas ya.
Inggris akibat pandemi, akibat perang.
Kemudian Inggris yang begitu hebat, kuat.
Tapi karena terjadi pergantian kepemimpinan yang terus.
Beberapa kali dalam waktu yang cepat.
Dari Boris Ketras.
Itu terus membuat kebijakan tentang menurunkan.
Membuat kebijakan menurunkan pajak, ya.
Dengan harapan itu akan disubsidi untuk upah buruh.
Dan untuk menggaet konsumsi domestik.
Tapi apa yang terjadi?
Dia mendapat respon negatif di pasar keuangan.
Dan baru pertama kali dalam sejarah kemudian.
Nilai tukar dolar lebih tinggi daripada pound sterling.
Apa yang saya mau sampaikan?
Indonesia sekarang bagus.
Dan oleh beberapa lembaga dunia mengatakan bahwa
Tetapi saya ingin mengatakan.
Potensi ekonominya begini bagus.
Kalau tidak diberinya dengan stabilitas yang baik.
Tidak menutup kemungkinan.
Kita akan menjadi salah satu negara.
Yang juga bisa seperti nasibnya seperti Inggris.
Kan makanya saya katakan ini pertarungan leadership.
Hampir semua dunia ini pertarungannya pertarungan leadership.
Saya ingatkan teman-teman.
Kalau pemerintah memberikan warning begini bukan.
Bukan berarti pemerintah menakut-nakuti.
Optimisme itu harus diberinya dengan langkah-langkah strategis taktis.
Tapi juga harus dengan data yang objektif.
IMF hari ini sudah punya pasien berapa?
Yang antri 28 negara.
Yang ngantri itu bukan hanya negara-negara berkembang.
Tapi juga ada negara lain yang lebih baik daripada negara-negara berkembang.
Nah, kalau kita salah.
Mensiasati ini, Mas.
Ini kita akan dalam kondisi yang tidak menguntungkan.
Nah, bagaimana kemudian?
Untuk kita dalam posisi yang menguntungkan.
Maka kepemimpinan yang kuat.
Dan cara-cara percepatan.
Baik dalam posisi perizinan maupun insentif.
Yang ketiga adalah konsep investasi yang mengarah kepada hilirisasi.
Karena hilirisasi ini salah satu instrumen untuk menciptakan nilai tambah.
Isu global sekarang itu kan lingkungan.
Nah, sekaligus kita tawarkan bahwa.
Investasi di Indonesia yang berbasis sumber daya alam.
Kita melakukan hilirisasi dengan konsep green energy dan green industry.
Dengan berpedoman pada penataan lingkungan.
Dan sekaligus memberdayakan masyarakat lokal.
Kalau ini mampu kita lakukan.
Saya yakinkan Indonesia akan menjadi salah satu pemain terbaik di dunia.
Ya, tadi menarik adalah bagaimana pemerintah akhirnya membaca peluang banyak sekali.
Salah satunya kita sempat berdialog terkait dengan larangan ekspor boksit.
Kemudian juga nikel juga.
Bapak melihat bahwasanya hilirisasi merupakan salah satu entry point.
Untuk meningkatkan pendapatan dalam negeri.
Meskipun di satu sisi investasinya juga besar ya Pak.
Mengingat itu bukan hal yang murah untuk dilakukan smelter, pembangunan pabrik seperti itu, Pak.
Saya ingin mengatakan, Mas, ini pertama saya ngomong di TV.
Orang kan selalu protes tentang kenapa sih asing semua yang melakukan investasi?
Saya membuka di akhir tahun ini supaya tidak ada dusta di antara kita.
Tahu nggak? Orang membangun smelter nikel.
Satu line itu butuh investasi kita 200 sampai 250 juta, tergantung dari size-nya.
Kenapa asing semua yang masuk?
Kalau orang bangun empat line berarti sekitar kurang lebih sekitar 1 miliar US dollar.
Perbankan nasional kita itu belum terlalu berpihak untuk membiayai investasi-investasi seperti ini.
Padahal untuk investasi di NPI 5 tahun break even point.
Kita perbankan di Indonesia.
Itu pun belum tentu ada perbankan yang membiayai dengan bunga yang tinggi.
Jadi kita nggak kompetitif.
Jadi sekarang pertanyaan, jangan terlalu kita ini berpikir bahwa seolah-olah pemerintah tidak memberikan ruang kepada pengusaha dalam negeri.
Kita memberikan ruang yang sebesar-besarnya.
Yang penting ada pembiayaan.
Nah, terkait dengan persoalan hilirisasi, saya ingin katakan begini, Mas.
Kita sudah harus menghentikan cara-cara lama dengan melakukan ekspor barang mentah.
Dari zaman VOC sampai tahun 90, 90-an, sampai 2000-an lah, sekian.
Masa kita harus kirim barang mentah terus sih negara ini?
Hilirisasi adalah instrumen terpenting dari sebuah jawaban konsep Pak Jokowi yang namanya transformasi ekonomi.
Hilirisasi adalah instrumen untuk menciptakan nilai tambah karena situ terjadi industrialisasi.
Kenapa saya katakan bahwa penting?
Kita ambil contoh kecil, Mas, nikel.
Tahun 2017-2018 hasil ekspor nikel kita itu hanya 3,3 miliar US dollar.
Hasil ekspor nikel kita karena sudah dilakukan hilirisasi sebesar 20,9 miliar US dollar.
Dari 30 triliun lebih menjadi 300 triliun lebih.
Di 2022 ini saya pastikan hampir kurang lebih sekitar 28 sampai 30 billion US dollar.
Berapa pendapatan pajak?
Berapa penciptaan lapangan pekerjaan?
Dulu katakanlah kita bertengkar dengan isu-isu tentang tenaga kerja asing.
Kita akui, start awal memang iya.
Tapi begitu sudah selesai, kan ada terjadi transfer knowledge.
Dan sekarang kita lebih selektif.
Begitu kita melakukan pelarangan ekspor ore nikel, Eropa nggak setuju.
Kita dibawa ke WTO. Memang negara-negara ini nggak suka kalau Indonesia itu maju.
Padahal pintu keluar untuk negara ini menjadi negara maju adalah hilirisasi.
Bahwa presiden sekalipun kita kalah di WTO, tahap pertama bahwa presiden memerintahkan.
Banding ya Pak.
Dan kepada rapat kabinet suruh hadapi.
Dan kita akan hadapi, kita nggak boleh.
Dan Bapak Presiden selalu mengingatkan, Indonesia sudah merdeka.
Kita harus berdiri sama tinggi, duduk sama rendah.
Dalam bahasa bahwa presiden di KTT Eropa ASEAN itu adalah harus setara.
Nggak boleh satu negara yang dapat mendikte negara kita.
Itu baru satu jenis.
Tahun 2023 kita tutup.
Kalau mereka membawa kita ke WTO, monggo silakan aja.
Indonesia ini sudah saatnya untuk jangan lagi ditakut-takuti dengan cara-cara lama.
Oleh siapa pun dan oleh negara mana pun.
Indonesia udah pintar-pintar, Mas.
Yang kedua, menteri-menterinya ini semua udah menteri pelaku bisnis semua.
Nggak bisa ditipu-tipu.
Oh, ilmu tipu itu kan semua udah pelajari, Mas.
Jadi jangan mau kita lakukan.
Nah, apa yang saya mau lakukan?
Tapi kami dari Kementerian Investasi tidak hanya berbicara tentang hilirisasi pada sektor mineral, batubara.
Tapi kita akan bicara pada sektor hilirisasi di sektor oil and gas.
Kita akan bicara hilirisasi pada sektor pangan, perikanan.
Dan sekarang kita pingin untuk ke sana.
Karena penciptaan nilai tambah itu hanya lewat hilirisasi.
Dan jujur saya katakan, negara-negara besar itu tidak ikhlas dan belum merelakan untuk negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Untuk mengelola hasil sumber daya alamnya sendiri di negaranya untuk menciptakan nilai tambah.
Dan itu terjadi di G20 kemarin.
Kita perdebatan dengan menteri-menteri negara-negara hebat itu.
Tapi alhamdulillah untuk hilirisasi dan nilai tambah sudah menjadi bagian konsensus pada keputusan di tingkat pimpinan tertinggi komunike di paragraf ke-37.
Bahwa hilirisasi adalah sebagai bagian yang disepakati pada negara-negara G20 untuk menghargai setiap negara bisa melakukan penciptaan nilai tambah di negaranya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini jujur aja, Mas.
Investasi 1.200 triliun di tahun 2022 yang insya Allah.

Mungkin terjadi kalau tanpa perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Saya ingin mengaitkan tentang tadi SoftBank tadi ya, Mas ya. Masayoshi itu.
Saya ingin menjelaskan begini ya. Investasi di IKN itu kita mencari satu skim investasi yang win-win.
Yang pemerintah juga tidak boleh diberatkan, tapi juga oleh dunia usaha mendapat keuntungan.
Masayoshi atau SoftBank itu keluar bukan karena ada sesuatu yang mengganjal mereka.
Tapi memang pemerintah nggak setuju dengan proposalnya.
Apa Pak? Mungkin bisa diberikan sedikit detail.
Permintaannya IRR-nya lebih tinggi.
Ya nggak bisa dong.
Jangan investasi itu memberatkan pemerintah.
Kalau dia mau semuanya harus dia yang untung dan kita setengah untung.
Kan nggak fair dong.
Maka kemudian kita memutuskan.
Baik secara sadar atau tidak sadar.
Baik di pihak dia maupun di pihak kita bahwa.
Kalau memang permintaannya begitu, kita mencari investasi yang lain.
Toh banyak yang masuk kok.
Dan yang masuk di investasi IKN itu kan cukup besar.
Total investasi di IKN itu kan berdasarkan kurs yang naik kan kurang lebih sekitar 560 triliun ya.
Sampai kurang lebih ya.
Lewat infrastruktur ya, infrastruktur dasar.
Nah, yang lain yang 34 perusahaan tersebut.
Itu adalah perusahaan-perusahaan yang dari Uni Emirat Arab.
Dari Korea, dari China, beberapa negara Eropa, Taiwan yang masuk.
Progresnya sudah sejauh mana?
Sekarang ini tinggal menunggu beberapa yang sudah tereksekusi.
Rata-rata ada progresnya cukup bagus.
Tapi saya tidak bisa menjelaskan ya secara detail.
Karena itu menjadi bagian kesepakatan kami dengan pihak investor.
Tetapi yang saya ingin mengatakan.
Adalah sekalipun dalam kondisi politik yang kita mau tahu masuk di tahun politik 2020.
Tetap proses pengawalan dan implementasi terhadap investasi di IKN masih dalam on schedule.
Sesuai dengan apa yang kita rencanakan.
Jadi saya pikir tidak perlu ada keraguan apa-apa tentang IKN itu.
Dan IKN itu kan bukan dibangun 5 tahun sekaligus langsung jadi semua.
Dia kan bertahap.
Dan tidak ada pembangunan ibu kota baru di dunia mana pun yang sekaligus dibangun itu.
Jadi semuanya itu pasti ada tahapan-tahapannya.
Tetapi bahwa 2024 adalah komitmen Bapak Presiden, kita sudah upacara di IKN.
Itu adalah sesuatu yang insya Allah harus kita lakukan.
Dalam kerangka mewujudkan program pemindahan ibu kota negara.
Ya, berarti meskipun SoftBank keluar ada alternatif lain ya Pak ya pastinya.
Dan kira-kira magnet apa yang menarik dari IKN yang membuat investasi?
Baik itu dari PMA terutama untuk masuk ke IKN, Pak.
Mereka melihat bahwa di sana green ya.
Kita akan memakai green.
Kemudian mereka membangun kota baru yang high teknologi. Ya.
Kemudian juga adalah memakai kawasan yang gampang ditata.
Di samping sisi lain itu juga adalah mereka melihat ini kota masa depan ya.
Kota masa depan yang tidak hanya memindahkan bangunannya.
Tapi dengan pola hidup yang
Nah, ini yang menjadi minat dari para investor.
Di samping itu pasti secara ekonomis menguntungkan.
Tapi detailnya saya tidak bisa menjelaskan, Mas.
Seperti mungkin harga tanahnya jauh lebih baik ataupun.
Dan insentif-insentifnya kita kasih, Mas.
Insentifnya kita kasih lebih baik dibandingkan dengan insentif yang diinvestasi di luar IKN.
Kita juga akan bikin perusahaan keuangan di sana.
Kita mengadopsi beberapa negara yang pajaknya jauh lebih murah.
Dan PP-nya udah selesai, Mas.
PP tentang kemudahan berusaha dan insentifnya sudah selesai.
Jadi saya yakinkan bahwa insya Allah akan paten punya di sana.
Ketika secara fundamental pemerintah, kemudian juga trustnya juga sudah dapat.
Tapi di sisi lain kita bicara mengenai Undang-Undang Cipta Kerja juga nih Pak.
Pastinya juga berpengaruh terhadap para investor.
Karena memang menjadi perbincangan dan isu yang hangat nih Pak.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini, Pak?

Undang-Undang Cipta Kerja ini kan kemarin kita ada keputusan MK.
Paling lambat 3 tahun.
Dan kemarin pemerintah sudah mengeluarkan Perpu.
Untuk mengakomodir apa yang diperintahkan oleh MK tersebut.
Dan oleh karena itu nggak perlu lagi ada pertentangan tentang Undang-Undang Cipta Kerja.

Tinggal sekarang tinggal kita menunggu pengesahan ya atau tidak dari DPR.
tapi kemudian kita akan menunggu pengasahan dari dpr

dari keyakinan saya insya allah oke
Kenapa oke? Karena kita sudah melakukan perbaikan-perbaikan.
Sebagaimana yang diperintahkan oleh Mahkamah.
Konstitusi. Kita kan taat hukum gitu. Itu satu.
Yang kedua, Undang-Undang Cipta Kerja ini jujur aja, Mas.
Investasi 1.200 triliun di tahun 2022 yang insya Allah akan mencapai target.
Tidak akan mungkin terjadi kalau tanpa perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pendapatan pajak.
perintahkan pajak kita rp dua triliun lebih

Mungkin tidak akan tercapai kalau tidak ada perubahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Penciptaan lapangan pekerjaan yang berkualitas dan pertumbuhan ekonomi kawasan.
Di hampir merata di seluruh Indonesia.
Tidak akan mungkin terjadi kalau tanpa Undang-Undang Cipta Kerja.
Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah sebuah instrumen baru.
Untuk memudahkan dunia usaha, menciptakan lapangan pekerjaan.
Dan sekaligus mendapatkan pendapatan negara dan meningkatkan competitiveness kita.
Dan saya punya keyakinan juga, kalau tidak ada Undang Cipta Kerja ini,
Hilirisasi yang begini masif yang kita lakukan mungkin tidak akan terjadi sedemikian rupa.
Dengan kata lain adalah Undang-Undang Cipta Kerja adalah pintu masuk untuk melakukan perubahan.
Secara fundamental dalam rangka memperbaiki ekonomi nasional kita.
Dan apa yang terjadi?
Pertumbuhan ekonomi kita di kuartal ketiga 5,75%. Inflasi kita di bawah 6%.
Di saat bersamaan negara-negara G20 pertumbuhannya tidak sebaik kita.
Jadi polemik-polemik apa lagi yang mau disampaikan?
Ada perubahan secara fundamental regulasi, ada faktanya di lapangan bahwa memang ini untuk perbaikan ekonomi.
Jadi teori apa lagi yang membantah ini?
Kalau dikatakan bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini nggak baik.
Apabila ada juga yang mengatakan itu adalah perbaikan ekonomi.
Maka marilah kita tanyakan kepada rumput yang bergoyang.
Selain tadi ada faktor eksternal internal juga, Pak.
Apakah challenge lain yang dihadapi oleh Kementerian Investasi terkait dengan target-target terutama di 2023 ini, Pak?

Challenge-nya cuma satu, stabilitas.
Jadi saya menganalogikan ya.
Negara ini sebenarnya tujuannya apa sih?
Kita berbangsa dan bernegara ini.
Kalau saya tidak salah, karena sekolah di kampung dulu, saya penataran P4.
Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila.
Tujuan kita berbangsa bernegara ini kan kesejahteraan.
Iya kan? Betul. Kesetaraan.
Harus akses pendidikan, kesehatan, iya kan? Kira-kira begitu.
Ini tujuan kita dalam berbangsa bernegara.
Instrumennya salah satu di antaranya adalah politik dan demokrasi.
Dalam kaitannya.
Kita berbicara tentang stabilitas karena kondisi global yang tidak terlalu baik.
Kemudian dikaitkan dengan stabilitas dan kondisi ekonomi nasional kita yang harus kita juga menjadi perenungan bersama.
Nah, sekarang kita tentukan.
Pasca G20 kemarin.
Mana pernah sih dunia.
Angkat topi kepada kita.
Pasca Bung Karno. Kalau Bung Karno top lah.
Ini kita lagi bagus-bagusnya, Bos.
Baik persepsi kita.
Persepsi negara kita dari internal, dari domestik maupun global.
Ini tantangan untuk kita.
Jangan kita mensia-siakan kesempatan yang begini baik.
Kita sudah harus stop perdebatan antara kampret dan cebong.
Apa untungnya untuk negara ini?
Cara-cara yang tidak konstruktif dan tidak membawa kepada perubahan yang substantif dan perbaikan itu saya pikir harus menjadi kesadaran kolektif bagi seluruh warga negara.
Saya itu takut satu, Mas.
Kalau Mas mau tanya saya.
apa apa yang begini
Apa yang sedang menjadi galau.
Mungkin bisa kasih tahu Pak galaunya kenapa, Pak?
Kalau yang lainnya aku nggak ragu.
Pak, ini kita bicara mengenai green energy tadi ya.
Salah satu yang menarik karena menjadi magnet juga untuk IKN.
Lalu Anda melihat terkait dengan pengurangan kendaraan yang menggunakan bahan bakar fosil dan beralih ke listrik.
Anda melihat seperti apa ini?
Progresnya ke depan.
Karena memang di satu sisi justru menjadi polemik ketika orang-orang di Jakarta melihat.
Oh, ini hanya menguntungkan kelompok tertentu terkait dengan pelarangan ganjil genap, kemudian juga investasinya sendiri.
Seperti apa Anda melihatnya?
Begini, sekarang kan kita menurunkan semua emisi. Global ini kan, dunia ini kan punya program yang harus menurunkan emisi kan kita kan, emisi rumah kaca kita nih.
Kita sekarang itu pemakaian karbon emisi kita itu sekitar 2,4 juta per KK.
Dan di tahun 2050 dan 2060 yang dilakukan oleh Indonesia, kita sudah bebas emisi.
Salah satu caranya adalah memang kita mengurangi fosil, mengurangi batu bara, mengurangi fosil dalam pembangkit kita.
Dan bagaimana caranya kita melakukan rehabilitasi hutan.
Nah, terkait dengan mobil listrik, saya salah satu yang mendorong.
Untuk membangun industri, ekosistem mobil listriknya dan baterai mobilnya.
Kenapa? Karena kita ini impor minyak, bos. Kita ini impor minyak, kita punya pemakaian minyak satu hari per day itu sekitar 1.500.000 barel per day.
Produksi dalam negeri kita itu tidak lebih dari 670 ribu barel per day.
Jadi kita ini impor kita masih 800 ribu barel lebih.
Kalau harga minyak naik terus,
Kan kita subsidinya terlalu tinggi.
Itu pertama, secara ekonomi.
Yang kedua, kenapa kita dorong motor listrik?
Betul harga perolehannya agak mahal.
Tapi OPEX-nya, operasionalnya itu lebih murah.
Saya sekarang pakai mobil listrik.
Saya sekarang pakai mobil listrik.
Nah, untuk rakyat tidak dibebani dengan harga mobil, harga motor.
Membantu keringanan bagi rakyat untuk membeli motor.
Nah, jangan diartikan bahwa ini untuk menguntungkan kelompok tertentu.
Siapa aja boleh membangun perusahaan untuk membangun motor listrik.
BUMN boleh, siapa pun boleh. Nanti kita beli. Gitu.
Jadi jangan berpikir kredil untuk kelompok tertentu.
Motor ini kan untuk rakyat juga.
Supaya kalian, saudara-saudara saya yang pakai-pakai motor ini.
Kalau sudah pakai motor listrik.
Satu hari kalian beli motor, beli minyak berapa?
1 liter berapa? Contoh 9.000 atau 10.000.
Berarti kan 20 ribu per hari.
Kalau cas di listrik itu paling tinggi 3.000.
Jadi menguntungkan rakyat juga.
Mobil pun demikian.
Kalau mobil ada persaingannya.
Kalau nggak kita keluarkan untuk kita melakukan subsidi di hampir semua dunia.
Orang yang membangun industri mobil.
Thailand itu melakukan chip in.
Kalau tidak, pasar ini akan dibawa ke sana.
Nah, tetapi yang kita subsidi itu adalah
Industri yang dibangun dalam negeri.
Bukan motor impor, bukan motor impor.
Efek ekonominya di mana?
Semakin sedikit kita impor minyak.
Berarti kan semakin sedikit kita subsidi.
Jadi ini cuman subsidi di depan.
Atau subsidi di belakang.
Kalau kita pakai minyak.
Dia terus menerus tahun berjalan. Tapi kalau mobil itu cuma di awal, tetapi dia akan di
Dia akan ditutupi dengan pendapatan lain dari hilirisasi industrinya. Contoh baterainya. Kita
Bangun ekosistemnya dari hulu ke hilir, dari tambang, smelter, HPAL, prekursor, cathode, baterai.
Sel sampai recycle-nya. Itu kita sudah lakukan. Bahkan untuk mobil listrik itu pertama yang terjadi.
Asia Tenggara itu Indonesia, Hyundai itu. Jadi apanya? Jadi kita ini Indonesia ini jangan terlalu curiga.
Ini orang berbuat baik, kamu sudah berpikir negatif duluan. Mau sampai kapan bangsa kita ini?
Maju. Dulu Mas, sorry ya, aku cerita dikit. Iya, boleh Pak. Ketika saya membawa Hyundai untuk bangun di
Indonesia. Itu minta ampun, negara-negara lain nggak suka tuh. Ada juga di Indonesia nggak suka tuh.
Ketika saya tanda tangan MOU itu di Busan itu dulu. Tapi apa yang terjadi?
Begitu kita bangun, sekarang mobil itu antri 8 bulan orang inden. Artinya apa? Ini positif. Jalan.
Baterai mobil. Awalnya kita mau bangun, orang bilang itu mimpi itu Bahlil. Mana bisa bisa bikin.
Baterai mobil. Kita bikin investasi dari Korea 142 triliun, investasi dari China sekitar
70 triliun. Investasi sekarang yang masuk dari Amerika, dari Eropa, dari Taiwan, masuk semua.
Jadi kita ini jangan pesimis terhadap negara kita. Kita ini harus percaya diri dong bahwa bangsa
Kita ini bangsa besar. Hanya orang-orang yang tidak percaya dirilah yang ingin mengatakan bahwa.
Negara ini nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Terus kalau nggak bisa terus, kamu suruh siapa yang
Membangun negara ini. Jadi maksud aku, ya kepakaran kita itu kita tempatkan pada konteks.
Yang proporsional untuk kebaikan negara, bukan untuk saling menjelekkan negara. Ini kalau pendapat pribadi gue ya.
Sebagai orang kampung. Itu, Mas. Ya, Pak, terakhir nih Pak, terkait dengan investasi. Saingan investasi negara kita.
Cukup besar ya di Asia ya. Kalau iPhone ternyata dari Tiongkok pindah ke India, nggak melirik Indonesia.
Apakah ada peluang-peluang lain, Pak, terakhir mengenai investasi Indonesia bisa bersaing dengan
Negara-negara lain, tidak usah jauh-jauh dulu, tapi dengan negara tetangga kita, Pak. Seperti apa?
Kau jelaskan aja supaya saya jelaskan di sini. Mengenai terkait dengan mungkin di Indonesia ada isu politik, kemudian.
Juga masalah gaji pegawai ataupun buruh, suka demo gitu, Pak. Kalau negara kita ini secara sumber daya alam.
Itu bagus. Tidak ada yang melebihi di negara tetangga kita di Asia Tenggara seperti Indonesia. Kita
Mempunyai tambang nikel, kita punya koper, kita punya mangan, segala macam untuk membangun ekosistem.
Baterai kita yang paling top lah. Kita punya sumber energi segala macam. Makanya kita larang ekspor energi baru terbarukan ke dunia mana pun.
Karena kita membangun industri kita dalam. Populasi penduduk kita oke lah, karena kita itu market 40.
Persen dari total market di Asia Tenggara dan pertumbuhan ekonomi menengah kita, kelas menengah.
Kita kan semakin bagus. Saya itu takut satu, Mas. Kalau Mas mau tanya saya, Apa yang sedang Apa yang bikin?
Menjadi galau. Mungkin bisa kasih tahu Pak galaunya kenapa Pak? Yang tadi, mau tahun politik. Oke. Stabilitas.
Kalau yang lainnya aku nggak ragu ya.
Mobil listrik pertama di kita, di Asia Tenggara. Baterai mobil listrik pertama di kita. Kita
Akan menjadi salah satu pemain terbesar di dunia. Dan kita pertama yang membangun ekosistem yang terintegrasi.
Ekspor kita 24 bulan surplus. Pendapatan negara kita baru pertama kali terjadi mungkin sejak 2003 ini.
Pendapatan pajak mungkin ya. Coba cek nanti Ibu Menkeu umumkan gimana. Tapi keyakinan saya pendapatan negara.
Tercapai berdasarkan asumsi APBN. Di saat bersamaan dunia di negara-negara G20 nggak akan bisa.
Melakukan itu. Persepsi global kepada negara kita udah bagus. Satu aja, jangan berkelahi terus.
Jadi kalau menurut saya, Mas, apa yang menjadi kekhawatiran saya? Sekali lagi saya akan.
Berkali-kali menyampaikan, bukan karena Indonesia kurang pintar, Indonesia orang pintar banyak.
Tapi sedikit yang pintar punya hati. Ini jujur aja, aku ngomong apa adanya. Aku ini kan pernah.
Jadi pengusaha dan sekarang aku jadi pemerintah. Saya waktu jadi menteri, Mas, aku pikir aku orang yang
Salah satu yang tidak terlalu pandai. Aku jujur aja. Begitu aku masuk, aku kerja sama Bapak.
Presiden Jokowi, di bawah arahan Bapak Presiden Jokowi. Ternyata nggak bodoh-bodoh banget juga.
Mas. Oh, buktinya saya punya KPI jalan semua kok. Dan target semua achieve ya, Pak. Jadi ini harus punya hati. Kalau kita kerja
Nggak ada agenda pribadi, agenda kita untuk rakyat, agenda kita untuk negara. Allah itu maha adil kok.
Akan membukakan jalan, pintu-pintu jalan baik untuk kebaikan rakyat, bangsa dan negara. Satu aja, Mas.
Stabilitas kita harus jaga, kekompakan harus kita jaga. Kalau hal yang tidak
Penting, jangan kita buat itu penting. Saya malah berpikir lebih di luar kelaziman lagi. Kalau memang
Ekonomi kita lagi bagus-bagusnya, kenapa tidak kita pertahankan? Itu dulu yang menjadi pikiran kita bersama. Baik.
Perbincangannya menghangat sekali, tapi cuma waktunya sedikit sekali Pak Bahlil. Nggak apa-apa. Menarik sekali terkait dengan.
Investasi, tahun politik terutama ini berarti challenge ya dari Kementerian Investasi dan harusnya memang.
Didukung tidak hanya dari kementerian tapi juga rakyat dan juga semua lini untuk membuat iklim investasi di Indonesia.
Partai-partai politik juga ya, para calon-calon juga kasih redam-redam lah. Iya. Kata Pak Presiden itu ini tahun
Panas, tapi kalau boleh itu jangan panas, dingin. Iya. Kalau agak naik sedikit, sedikit hangat-hangat.
Jadi jangan berdebat dengan hal yang tidak substantif. Ayo kita bicara, kita ini mau bangsa kita ini kan.
Maju. Kalau bangsa kita ini maju, Bos, kita mampu menciptakan lapangan pekerjaan. 2035 itulah bonus.
Demografi. Sebentar lagi loh, 60 sampai 65% populasi Indonesia itu adalah produktif. Kalau tidak mampu kita meletakkan
Dengan baik, kita akan menjadi masalah baru. Dan ingat, landasan ini harus diletakkan oleh
Generasi kita. Karena generasi muda ke depan itu akan memetik hasil yang kita tanam sekarang.
Kalau kita berkelahi sekarang, maka tunggu kita telah mewariskan untuk adik-adik kita generasi.
berikut untuk sesuatu yang tidak baik tapi kalau kita mencari kembali ke generasi yang lain kita harus mencari kembali ke generasi yang lain
Baik, kita membangun ekonominya baik, insya Allah adik-adik kita, kita.
Dan anak-anak kita akan menjadi selamat di jalan Siratal Mustaqim. Amin. Terima kasih sekali Pak Bahlil.
Untuk perbincangannya, investasi dalam negeri memang dibutuhkan dengan adanya stabilitas politik terutama.
Di 2023 tadi. Tapi yang paling penting adalah bagaimana iklim investasi ini juga bisa dijaga.
Oleh masyarakat, pemerintah, dan semua lini untuk bersama menjaga harmonis dan tahun politik menjadi.
Suatu pesta rakyat yang baik juga dan memberikan dampak positif buat investasi Indonesia. Terima kasih.
Untuk waktu dan perbincangannya bersama CNN Indonesia Business Inferensi hari ini. Selamat sore.
Pak, terima kasih untuk waktunya. Yuk, makasih ya. Ya. Saya merasa senang bisa diskusi ya. Sama-sama, Pak. Terima kasih, Pak. Sehat selalu.